Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Persebaya Surabaya akhirnya maju ke final Piala Dirgantara.
Setelah di babak semifinal menaklukkan Persibo Bojonegoro 3-0 di Stadion Maguwoharjo Senin malam.
Di final nanti, tim Bajul Ijo akan berhadapan dengan Cilegon United.
Setelah sebelumnya mengalahkan PS Mojokerto Putra dengan skor 2-1.
Persebaya Surabaya melaju ke babak final setelah di semifinal berhasil mengalahkan Persibo Bojonegoro dengan skor 3.
Meski pertandingan berjalan dengan tempo sedang, namun laga syarat gengsi ini berjalan cukup sengit.
Persebaya yang tampil menyerang sejak babak awal berhasil menyerangkan gol oleh Rahmat Afandi.
Setelah menerima umpan cantik dari Randy Irwan Saputra.
Pada menit ke-43, Persebaya kembali mencetak gol kedua.
Lagi-lagi oleh striker asal Persija Jakarta Rahmat Afandi setelah menerima umpan dari Abdul Aziz.
Di penghujung pertandingan, kemenangan Persebaya disempurnakan oleh pemain muda asal Makassar.
Octavianus Fernando yang berhasil mencetak gol setelah menerima umpan dari Mat Halil.
Skor 3-0 berakhir hingga peluit panjang dibunyikan wasit.
Dengan kemenangan ini, Persebaya.
Selanjutnya akan berhadapan dengan Cilegon United di partai final.
Setelah sebelumnya mengalahkan PS Mojokerto Putra dengan skor 2-1. Tribroto Purnawanto, Yogyakarta.